Tapi kau harus berhati-hati. Selamatkan kekasihmu itu. Terima kasih, Ayah. Paman.
Selama aku pergi, tolong jagalah ayahanda baik-baik.
Gusti Prabu, aku titip penjagaan.
Dia Kumala kepadamu.
Aku Abikara, murid kesayangan.
Bersama siapa kau menyusup?
Dengan Jakalala.
Prajurit, bawa dia keluar.
Diam, jangan banyak bicara.
Hei, mau dibawa ke mana aku?
Diam! Jangan banyak bicara.
Nyai Dahayu, apa yang hendak kau lakukan?
Aku akan membuktikan kepadamu.
Kalau apa yang dia katakan adalah kebohongan.
Kenapa kau masih tidak percaya?
Berhentilah memanggilku guru.
Aku Abikara, murid kesayanganmu.
Abikara telah mati.
Dia terkena jurus Brajamusti milik Siliwangi.
Aku sudah berusaha datang menolongnya, tapi tetap dia tidak selamat.
Seketika batu pilar itu terbuka.
Kalian akan melihat jasad pembeku Abikara.
Dari perguruan Mawar Bodas.
Mana asalku? Itu tidaklah penting.
Kalau mau bunuh, bunuh saja.
Percuma kau menyembunyikan namamu.
Aku sudah tahu semuanya.
Aku akan memberikan pelajaran.
Untuk perguruan kalian.
Dan memberikannya kepada guru.
Aku.
Ayah mau pergi ke mana?
Aku mau menyelamatkan Jakalalana.
Keadaanmu masih lemah.
Biar aku yang akan menyelamatkannya.
Tidak pergi sendirian.
Lukamu belum sembuh benar.
Turut serta ke kandang wesi.
Tapi kau harus berhati-hati.
Terima kasih, Ayah.
Selama aku pergi.
Tolong jagalah ayahanda baik-baik.
Aku titip penjagaan.
Dia Kumala kepadamu.
Abikara telah mati.
Dia terkena jurus Brajamusti milik Siliwangi.
Aku sudah berusaha datang menolongnya.
Tapi tetap dia tidak selamat.
Seketika batu pilar itu terbuka.
Kalian akan melihat.
Jasad pembeku Abikara.
Bersiaplah kau untuk mati.
Kau sudah berusaha menipuku.
Kabur dariku.